Bencana gempa dan tsunami yang menerjang Donggala dan Palu, Sulawesi Tengah.
Juga membuat duka kerabat yang berada di daerah lain.
Seperti di Gorontalo, seorang kakek nekat ke Palu.
Dengan menumpang mobil bak terbuka guna mencari cucunya.
Dengan wajah murung, Yakob Karim menanti keberangkatan.
Ke lokasi bencana gempa dan tsunami di Palu, Sulawesi Tengah.
Warga Gorontalo ini nekat menuju Palu walau harus menumpang mobil bak terbuka.
Yakob hendak mencari cucunya berusia 5 tahun.
Yang dikabarkan hilang terseret tsunami pada Jumat kemarin.
Sementara anaknya Haryati Karim dan suaminya Sumare.
Diketahui selamat namun mengalami luka-luka.
Saat ini, keduanya ada di pengungsian di Palupi, Kota Palu.
Yakob berangkat bersama tim relawan dari BPBD Provinsi Gorontalo.
Dan TNI Angkatan Laut.
Cucu hilang.
cuma sudah dalam bagian air tidak tahu
Pakai air tidak tahu, dorang lihat ke sana ke anak tidak ada.
Oh, mobilnya kena tsunami itu.
Pasca gempa dan tsunami, bantuan berupa logistik dan evakuasi.
Terus dikerahkan melalui jalan darat.
Tak hanya relawan, personel Polri dan TNI.
Beberapa warga Gorontalo juga berusaha menuju ke Palu.
Mereka ingin membantu keluarga mereka yang terkena musibah.